Di gubuk berukuran 2 kali 4 meter inilah pasangan Darto dan Nalem tinggal.
Hunian mereka berada di tengah hutan, di kaki Gunung Slamet.
Tepatnya di Dusun Karanggondang, Kecamatan Cilonggok, Banyumas, Jawa Tengah.
Tempat tinggal pasangan kakek nenek ini harus ditempuh dengan berjalan kaki naik turun gunung.
Tanpa bergantung pada bantuan sosial dari pemerintah.
Mereka hidup berkecukupan dari usaha berladang.
Di tengah pandemi COVID-19, keduanya tak mengabaikan protokol kesehatan.
Mereka tetap mematuhi aturan dengan menggunakan masker setiap hari.
Demi bertahan hidup,
Sepasang warga lansia.
Di Goa, Sulawesi Selatan, harus hidup memprihatinkan di gubuk yang jauh dari permukiman penduduk.
Pasangan ini bertahan hidup dengan mengandalkan air sungai.
Dan upah hasil menggarap sawah milik warga.
Daeng Nasang dan istrinya Sariana tinggal di gubuk berukuran 3 x 3 meter.
Di pinggiran persawahan di Dusun Kampung Parang, Kecamatan Barombong, Kabupaten Gowa.
Mereka telah menempati gubuk ini selama 9 tahun.
Pergi menanam kasihan cari uang.
Itu dibayar berapa biasa?
Kalau 10 hari 150.
Kasihan tidak ada tempat tinggalnya tetap.
Jadi saya berinisiatif untuk tinggal di sini.
Dan insya Allah saya akan membantu dia untuk dikasih naik di situ.
Untuk membangun rumah.
Karena di sini kan sering banjir kasihan.
Membuat pasangan lansia ini menyerah pada nasib.
Mereka menyatakan tetap bersyukur lantaran masih sehat.
Dan dapat bekerja untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Tanpa harus mengharap belas kasihan dari orang lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.